Sementara itu, jalan tol Solo Kertosono ruas Wilangan Kertosono yang melintas di wilayah Kabupaten Jombang, Jawa Timur akan difungsikan pada H-6 Lebaran.
Namun jalur fungsional tersebut hanya untuk satu arah dari timur Surabaya menuju barat Solo hingga H+2 Lebaran.
Dan sebaliknya pada H+3 Lebaran akan difungsikan untuk kendaraan dari arah barat Solo menuju timur Surabaya.
Pengerjaan ruas Wilangan Kertosono ini molor dari yang ditargetkan lantaran beberapa waktu launcher grider roboh.
Pengerjaan yang dikebut ditargetkan selesai pada 8 Juni mendatang.
Diketahui jalan tol Solo Kertosono ini memiliki panjang 177 km.
Sedangkan untuk ruas tol Wilangan Kertosono mencapai
38 km. Insya Allah itu selesai. Jadi kalau ini selesai, itu.
Setengah, lima.
Ya? Iya, 5 girder. Ya, itu untuk satu alur ini sangat cukup.
Tanggal 8 hari Jumat sudah.